Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Sebuah gempa bermagnitudo 7 terjadi sekitar pukul 18.46 waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa berada di 27 km arah timur Laut Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Pasca gempa dengan kedalaman 5 km ini, BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami. Dari informasi Detikcom, gempa Mataram NTB sangat terasa hingga ke Pulau Sumbawa. Di Rumah Sakit Dompu, pasien berhamburan karena gempa sangat terasa dan juga setelah gempa tidak
Warga langsung berhamburan keluar rumah mereka.
Gempa berkekuatan 7 magnitudo yang berpusat di NTB Minggu petang dirasakan kuat di Pacitan.
Getaran yang terjadi pukul 18.46 waktu Indonesia Barat kemudian mengejutkan warga.
Mereka pun berlarian keluar rumah.
Sementara itu, pantauan Detikcom di Kelurahan Ploso, Kecamatan Kota
Puluhan warga masih bertahan di luar rumah hingga beberapa menit.
Sebagian tampak berdiri di pinggir jalan.
Dan beberapa orang lain berkumpul di tanah lapang yang berada di antara permukiman.